Kita ketemu. Lupa. Masa sih? Iya. To the point aja nih, Kung. Saya kemari mau menanyakan apa Pangeran and the Gang, That's Flower udah datang untuk manggung malam ini.
Kalau jam segini sih mereka belum datang. Tapi tunggu sebentar. Tanya Dinda dulu ya.
Iya, Pak, ada apa?
Ini anak-anak band Pangeran CS udah datang belum?
Oh, kalau Pangeran CS emang belum datang, Pak, sekarang.
Putri juga belum datang, Pak.
Maksudnya Putri kerja di sini?
Aku gak nyangka Putri sampai harus kerja di dua tempat demi bisa kuliah lagi.
Dinda, barangkali kamu tahu Pangeran, Rizky, Citra, Gio, Atta pergi ke mana?
Kok mereka bisa barengan gitu nggak ada ya?
Aduh Pak, kalau yang itu saya kurang tahu deh.
Tapi kemarin Gio sempat ngajakin saya ke tempat latihan Thai boxing.
Nah, di sana ada Atta.
Cuman saya nggak tahu, Pak, karena saya nggak sempat masuk.
Jadi mereka mau bertarung Thai boxing.
Aduh, Pak, kan saya udah bilang, saya juga kurang tahu. Takutnya salah denger nih saya.
Tapi kamu masih inget kan lokasinya di mana?
Masih, Bu, di Jalan Antasari nomor.
Apalagi sih Pak Regar?
Kayaknya ini nggak ada hubungannya sama Putri.
Soalnya yang latihan Thai boxing kan si Atta sama Gio, bukan Putri.
Iya, tapi Pak, di sana paling enggak kita bisa cari informasi kan?
Ayo, Pak. Oh iya, saya permisi ya. Terima kasih.
Entar nanti. Apa sih?
Gue minta nomor handphonenya dong.
Regan, lihat nih.
Gue kan masih jomblo.
Gue mau PDKT sama ibunya si Putri itu.
Ya gue pura-pura aja nanti tanya kerjaannya Putri gitu.
Bukan lo aja yang jomblo, gue juga jomblo.
Minta nomor teleponnya aja nggak dikasih.
Gar, lo akan jadi saingan gue, Gar.
Untuk merebutkan ibunya si Putri.
Gue akan berusaha mendapatkan nomor handphonenya.
Kenapa sih lo berdua gak cegah mereka?
Emang lo berdua bakal puas?
Kalau sampai terjadi apa-apa sama mereka berdua.
Lo tau sendiri mereka berdua itu keras kepala banget.
Dan apa-apa kalau dia mau.
Kemauannya juga emang harus dipenuhi.
Gue gak nyangka endingnya bakal kayak gini, Put.
Seenggaknya gue bisa cegah Rizkynya.
Rizky juga gak akan mau kalah.
Lu bisa tahu urusan ini dari siapa sih?
Gak usah liatin gue gitu deh.
Lagian gue tahu ini dari Atta.
Kok.
Gue sih, Cit?
Maksud lo apa ngebocorin semuanya?
Mana ada sih gue bilang sama si Citra.
Loh, ini Citra bisa tahu?
Ata emang gak kasih tahu ke gue.
Cuman gue tahu dari handphone Atta yang ketinggalan.
Tapi kan HP gue kan dikasih password, Cit.
Password HP lo itu gabungan tanggal lahir sama bulan lahir kita berdua kan?
Sekarang jelasin ke gue.
Kenapa bisa Pangeran sama Rizky sampai bertarung kayak tadi?
Ini ide siapa sih?
Lo denger kan pertanyaan gue, Ata?
Ini idenya siapa?
Apa pasien butuh makanan, Dok?
Sepertinya usus goreng yang dimaksud bukan makanan.
Mungkin nama panggilan seseorang.
Coba kamu tanya siapa orang yang membawa pasien ke sini.
Kalau dia ada di luar, suruh dia masuk.
Baik, permisi dok.
Lo tau kan ini ide siapa?
Permisi, apa di sini ada yang biasa dipanggil usus?
Goreng sama pasien di dalam.
Dokter minta Mbak untuk masuk ke dalam.
Dok, orang yang biasa dipanggil usus goreng sudah ada di.

Butuh bantuan kamu.
Sepertinya pasien sangat membutuhkan support dari kamu.
Usus goreng.
Usus goreng.
masuk ke dalam
Tinggalin.
Sebenarnya.
Gue kecewa.
Sama apa yang udah lo.
Lakuin.
Batu bata.
Tapi gue gak sanggup.
Sanggup.
Lo menderita.
Kayak gini.
Usus goreng.
Maafin gue ya.
Gue.
masuk ke dalam
masuk ke dalam
masuk ke dalam
Ah.
Tolong bius pasien supaya dia nggak kesakitan lagi ya.
Batu bata tahan ya.
Batu bata tahan.
Lo harus kuat, batu bata.
Gue akan selalu ada di sini.
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.